Presiden Joko Widodo bersama sejumlah menteri menghadiri peluncuran GoViet.
Usai menghadiri perhelatan World Economic Forum di Hanoi.
Pemerintah meminta Gojek segera meraup pasar e-payment di Asia Tenggara.
Pemerintah mengapresiasi langkah Gojek Indonesia yang berekspansi di Asia Tenggara.
Melalui GoViet dengan menggandeng mitra lokal.
Menkominfo Rudiantara mengatakan dalam World Economic Forum di Hanoi,
Peserta negara mengangkat isu penting, yakni akselerasi e-payment di negara ASEAN.
Untuk merespon perkembangan digital yang cepat,
Pemerintah berharap Gojek bisa lebih dulu membuka pasar GoPay di negara ASEAN.
Dalam pengembangan unicorn Indonesia berekspansi di pasar ASEAN.
Presiden menyatakan kepada Menkominfo siap membantu berkomunikasi.
Dengan Perdana Menteri setempat untuk memuluskan rencana investasi.
Salah satu yang diadres mengenai digital ASEAN.
Adalah harus dilakukan akselerasi dari e-payment.
Cross border e-payment setidaknya di negara ASEAN.
Sistem, ya, secara sistem, kalau di sini kan di Jakarta Gojek, di sini jadi GoViet.
Secara sistem itu harusnya mempunyai peluang yang paling besar.
Untuk segera ekspansi dalam e-payment di ASEAN gitu loh.
Untuk merespon terhadap perkembangan digital ini.